Ya Allah, curahkanlah rahmatmu atas Muhammad dan keluarganya.
Karuniai aku dengan apa-apa yang telah Kau janjikan.
Sempurnakanlah pemberianmu karena sesungguhnya kami hanyalah hambamu yang miskin.
Penuh dengan kekurangan, lemah, papa dan hina.
Ya Allah, jangan biarkan aku lalai dari.
Abah, Asma. Kita baru.
Iya, Abah.
Mas Kevin lihat Ambu nggak? Enggak. Emangnya Ambu ke mana? Ambu teh... Ambu kabur. Kok bisa kabur, Abah? Ya karena...
Bu Rosvita. Silakan, Pak. Makasih, Suster. Iya.
Ambu terpaksa pergi dari rumah sakit.
Karena kasihan melihat Abah.
Harus mencari uang yang begitu besar.
Buat berobat, Ambu.
Lebih baik Ambu teh mencari jalan terbaik untuk mengakhiri penderitaan ini.
Selamat tinggal, Abah.
Ambu, kenapa jadi?
Pendek sekali pikiran.
Apa udah dong, Mbak.
Kalau gitu Asma ikut sedih juga, Bah.
Abah, lebih baik kita cari Ambu aja sekarang.
Aduh, udah baikan kok.
Dan dokter bilang Aletnya udah boleh pulang.
Syukurlah kalau gitu.
Kamu terpaksa harus dirawat di rumah sakit.
Udah, gak apa-apa kok, Mas.
Masih untung Mas Rio yang nabrak Alda.
Coba kalau orang lain, Alda teh pasti ditinggal di sana.
Ini teh kesempatan Alda untuk meminta pertolongan Mas Rio.
Memiliki kekuatan.
Memiliki kuasa.
pasti bisa aku keluar
Amin. Aku.
Saksi dengan semua.
Kekurangan.
Ya Allah.
Allah.
Atas Muhammad dan keluarganya.
Karuniai aku dengan apa-apa yang telah Kau janjikan.
Karena sesungguhnya kami hanyalah hambamu yang miskin.
Penuh dengan kekurangan.
Papa dan Hina.
Jangan biarkan aku lalai dari mengingat semua karuniamu.
Jangan buat aku lalai dari bersyukur atas semua anugerahmu.
Dan jangan buat aku berputus asa dari semua bantuanmu.
Namun sekiranya Engkau memberiku kesenangan atau kesusahan,
Kemudahan atau kesulitan.
Keadaan sehat atau sakit.
Kesengsaraan atau kenikmatan.
Bagiku itu semua sama saja.
Sungguh Engkau Tuhan yang Maha Mendengar semua permohonan hamba.
Itu tadi salah satu doa yang kita bisa baca pada saat bulan Ramadan.
Kita sebagai makhluk ciptaannya.
Wajib bersyukur atas semua pemberiannya.
Berarti kita dengan lapang dada bersyukur atas nikmat yang kita dapat.
Celaka bagi mereka yang tidak bersyukur atas pemberian Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Abah, kira-kira Abah ada gambaran nggak ya Ambu pergi ke mana?
Abah juga nggak tahu pergi ke mana si Ambu teh.
Sebenarnya kenapa sih, Bah? Kok Ambu bisa kayak gitu?
Ya, Abah malu ceritanya juga.
Aduh, Abah, kenapa harus malu? Kevin kan anak Abah juga.
Gini loh Mas Kevin.
Jadi Abah tuh diharuskan menyediakan 500 juta rupiah buat pengobatan juga perawatannya Ambu di rumah sakit di kota.
Bu, mobil ini teh cocok sekali buat Ibu.
Anggun, terus elegan, terus.
Untuk segala suasana.
Terus kebetulan bulan ini kita teh lagi diskon besar-besaran.
Dan purna jualnya teh sangat prima, Bu.
Gimana, Pak, Bu?
Gimana, Bu? Yang mana jadi?
Kalau gitu Ibu teh tunggu sebentarnya biar saya urusin surat-suratnya.
Begitulah ceritanya, Restu.
Ambu teh terenyuh mendengar doa kamu.
Ambu nggak dengar doa-doa kamu itu, mungkin Ambu sudah tidak ada di dunia ini lagi.
Itu semua bukan karena saya.
Tapi karena hidayah dari Allah supaya Ambu cepat bertobat.
Restu teh nggak mau pulang kampung.
Tapi, Ambu, masih ada yang Restu harus lakukan di sini.
Orang tua kamu teh pasti bangga sama kamu.
Memangnya Restu teh tidak kangen sama bapak sama ibu?
Tadi buka puasanya juga cuma dikit, minum aja ya.
Abah nggak mau makan.
Kalau Ambu belum ketemu.
Abah, jangan gitu Abah. Abah makan ya.
Nanti kalau Abah sakit, kita semua repot.
Makan ya, Bah ya.
Tolong sampein ke Abah kalau Asma teh kangen sama Abah.
Asma juga kangen sama Mas Kevin.
Kamu kan sudah sembuh.
Bapak mah ada-ada aja.
Nanti teh kalau Asma pulang.
Bapak tuh siapa yang ngejagain?
Ya Allah, Asma.
Bapak mah sudah biasa hidup sendiri.
Sebelum Neng Asma di sini juga.
Bapak mah sudah biasa.
Lebih baik pulang saja. Bukan.
Bukan Bapak ngusir nih.
Bapak masuk dulu ya.
Bapak masuk aja. Ya.
Ambunya, Abah.
Sama siapa Ambu teh?
Ini restu, Abah.
Kamu tuh sudah jadi ustad ya?
Ini terus gimana ceritanya bisa ketemu?
Ceritanya panjang, Bah.
Nanti biar Ambu yang ceritain.
Maaf, saya mau langsung permisi dulu.
Salam buat orang tua kamu ya.
Kenapa nggak kita bawa Ambu ke rumah sakit di Jakarta aja?
Tidak usah, Nak Kevin, tidak usah.
Ambu itu mau sembuh atau tidak?
Kumaha atuh, Bah?
Terserah aja lah.
Abah mah sudah tidak bisa berbuat apa-apa lagi.
Kalau masalah biaya,
Ambu sama Abah nggak usah khawatir.
Biar Kevin aja yang nanggung.
Terima kasih, Nak Kevin.